sampai jumpa di video selanjutnya
Siapa kamu? Bocah ingusan? Berani datang ke sini dan menginjak-injak mukaku. Betul. Apa mau?
Cari mati kamu. Siapa dia? Meneketehe, Tuan. Kenapa badanku semakin panas?
Panas. Guru yang tujuh, aku minta baik-baik kepadamu. Hentikan perbuatan jelekmu kepada anak-anak yang
Tidak berdosa itu. Waduh Tuan, ini tidak bisa dibiarkan. Gebukin, gebukin Tuan, gebukin. Wah.

Apa sih, Sumbi? Aku sendiri nggak tahu. Tapi yang jelas semalam aku mimpi. Bapak
Sakit dan memanggilku pulang. Kalau bapak kamu menolak kamu bagaimana? Kalau aku rasa itu nggak mungkin deh. Sudah 25 tahun nggak ketemu.
Pasti amarah Bapak sudah mereda. Aku kangen sama Bapak. Pasti Bapak sudah banyak.
Perubahan. Kalau ibu, setelah kepergian aku, 3 bulan dari situ ibu baru pergi. Kesialan kamu selalu beruntun ya.
Ya, mungkin itu sudah nasib aku, Mira. Ah, itu dia. Bang, depan berhenti ya. Bang, ke Desa Padalarang kan? Iya. Cantik sekali wanita ini. Tampan sekali pemuda itu. Wajahnya mengingatkan
Aku pada Kang Layung. Kenapa hatiku berdebar-debar? Iya, Bang. Waalaikumsalam. Neng Dayang Sumbi. Iya, saya Dayang Sumbi. Aduh, Neng. Tapi kenapa masih tetap muda dan tidak bertambah tua sedikit pun? Ya, alhamdulillah. Ini anugerah dari Tuhan. Ayo masuk. Ayo. Ayo, Mila. Silakan. Maafkan Sumbi, Pak. Maafkan.
Mana cucuku? Pasti dia sudah besar. Kenapa dia tidak ikut masuk? Dan
Kenapa kamu tidak berubah menjadi tua, Sumbi? Jangan-jangan.

Permisi, Dek. Apa di sini ada kamar untuk istirahat? Oh, ada, Kang. Akang kelihatannya dari jauh ya? Silakan masuk, saya panggilkan.
Harusnya Neng jangan pergi lagi.
Ini kan rumah Neng juga. Iya kan, Neng?
Ya memang. Tapi biarlah Nyi Sari saja menjaga rumah ini.
Lagi pula, aku harus pulang ke rumah.
Aku takut sewaktu-waktu anakku pulang ke rumah.
Kalau begitu, doa.
Saya selalu menyertaimu, Neng.
Terima kasih ya, Nyi.
Ya udah kalau begitu, Hati-hati ya, Neng. Iya.
terima kasih ani
Jadi yang mengantarkan ini aku sendiri.
Iya. Maaf ya, aku sedang tidak enak badan.
Kamu mungkin kecapean, Sumbi.
Apa sih yang kamu pikirkan?
Atau suami kamu?
Mungkin dia sudah mati.
Jadi kamu harus mengikhlaskan kepergiannya.
Sekarang ini, kamu harus memikirkan masa depan kamu.
Carilah suami. Kamu kan masih muda.
Siapa bilang aku ini masih muda?
Kita ini sudah berumur 45 tahun.
Iya, tapi kan kamu masih seperti perawan 17 tahun.
Aku sudah terlanjur berjanji aku tidak akan pernah menikah lagi.
Mereka orang baik, Sumbi.
Gak enak kalau menolak lamaran orang terus.
Mau sampai kapan kamu mau menjanda?
Aku tidak bisa menerima lamaran mereka.
Aku mencintai Kang Layung sampai mati.
Kamu masih memikirkan si pengecut itu?
Tolong ya, jangan pernah bilang kalau Kang Layung itu adalah pengecut.
Kalau bukan pengecut apa?
Setelah menghamili kamu, terus dia kabur.
sudah maulei l scandi

kita kelihatan seperti siang
perasaan kita pernah ketemu
Kalau boleh tahu, Teteh siapa namanya?
Saya Sumbi. Anda sendiri siapa?
tete tinggal dimana
Saya tinggal di mana?
Saya tinggal di desa Kawang.
Ratu.
Gak jauh kok dari sini.
Sepertinya Anda bukan orang sini ya? Saya
Baru datang 2 minggu yang lalu. Saya dari Jakarta.
Oh, ya udah deh. Kalau gitu saya ke balai desa dulu ya.
Gimana kalau saya antar?
Enggak usah. Lain kali saja. Mari.
Wajahnya mirip dengan Kang Layung.
Aku harap Kakang tidak akan marah kalau sewaktu-waktu aku jatuh cinta lagi.
Siapa gadis jelita itu? Aku harus mencari tahu siapa namanya.
Apakah dia sudah punya pacar atau belum?
Sudah menikah atau belum?
Mudah-mudahan saja dia masih sendiri.